Masa Ormas Islam di Kota Medan, Sumatera Utara menggelar aksi bela Palestina dan mengecam tindak kekerasan militer Israel terhadap rakyat Palestina pada Jumat.
Sebagai bentuk kemarahan, massa juga menginjak-injak replika bendera Israel.
Ratusan anggota Ormas Islam di Kota Medan berkumpul di kawasan Masjid Al-Jihad, Jalan Abdullah Lubis, Medan pada Jumat.
Mereka menggelar tablik akbar Bela Palestina.
Aksi simpatik juga dilakukan dengan menggalang dana dari massa yang berkumpul untuk disumbangkan kepada rakyat Palestina, terutama yang menjadi korban peperangan.
aksi simpatik juga dilakukan dengan menggalang dana dari masa yang berkumpul untuk disumbangkan kepada rakyat palestina terutama yang menjadi korban peperangan
aksi simpatik juga dilakukan dengan menggalang dana dari masa yang berkumpul untuk disumbangkan kepada rakyat palestina terutama yang menjadi korban peperangan
aksi simpatik juga dilakukan dengan menggalang dana dari masa yang berkumpul untuk disumbangkan kepada rakyat palestina terutama yang menjadi korban peperangan
aksi simpatik juga dilakukan dengan menggalang dana dari masa yang berkumpul untuk disumbangkan kepada rakyat palestina terutama yang menjadi korban peperangan
aksi simpatik juga dilakukan dengan menggalang dana dari masa yang berkumpul untuk disumbangkan kepada rakyat palestina terutama yang menjadi korban peperangan
Begitu, karena memang selain dihimbau dari aparat kepolisian dan mereka juga harus menyadari bahwa agar aksi yang mereka lakukan sebenarnya diizinkan oleh pihak kepolisian, akan tetapi dengan syarat harus melakukan protokol kesehatan yang ketat begitu. Jadi selain mengenakan masker, mereka juga harus diupayakan untuk menjaga jarak dan kepolisian mengakomodir tuntutan aksi ini di depan Kedutaan Amerika dan mereka tidak melakukan aksi untuk pembubaran begitu karena memang sampai sejauh ini aksinya masih berjalan dengan.

Sejauh ini memang aktivitas lalu lintas masih relatif cukup lancar begitu, hanya terganggu sedikit. Tapi apakah ada opsi lainnya jika nanti eskalasi massa lebih banyak berada di lokasi? Ya, sampai sejauh ini memang belum ada opsi-opsi lain dan pertambahan massa pun sampai sejauh yang kami lihat sejauh ini masih belum tidak terlalu banyak penambahan karena memang seperti terlihat karena aksi unjuk rasa ini jauh lebih terorganisir dibandingkan aksi-aksi sebenarnya aksi-aksi unjuk rasa yang sebelum-sebelumnya sempat terjadi ricuh begitu, bukan aksi bela Palestina maksud saya, tapi aksi-aksi misalnya aksi yang berkaitan dengan politik yang di mana aksinya kemudian berlangsung dengan ricuh karena mereka tetap berupaya bertahan ataupun tidak mematuhi protokol kesehatan. Tapi yang sejauh
aksi simpatik juga dilakukan dengan menggalang dana dari masa yang berkumpul untuk disumbangkan kepada rakyat palestina terutama yang menjadi korban peperangan